Tiga justice kolaborator kasus korupsi IKTP diperberat hukumannya dibanding putusan di tingkat pertama.
Hukuman Irman dan Sugiharto diperberat menjadi 15 tahun penjara oleh Mahkamah Agung.
Sementara Andi Narogong menjadi 11 tahun oleh Pengadilan Tinggi Jakarta.
Terkait hal itu, KPK khawatir posisi seseorang sebagai justice kolaborator tidak cukup dihargai oleh penegak hukum di Indonesia. Mahkamah Agung memperberat hukuman terdakwa korupsi IKTP Irman dan Sugiharto masing-masing menjadi 15 tahun penjara di tingkat
Kasasi. Sebelumnya di tingkat pertama Irman diputus hukuman 7 tahun, sedangkan Sugiharto divonis 5 tahun penjara. Tak hanya mantan pejabat Kemendagri Irman dan Sugiharto, terdakwa kasus korupsi IKTP lainnya Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Hukumannya menjadi 11 tahun penjara oleh Pengadilan Tinggi Jakarta. Di tingkat pertama, Andi divonis hukuman penjara selama 8 tahun.
Kendati sebagai justice kolaborator tak berarti hukumannya harus ringan.
Atas dasar itulah Pengadilan Tinggi Jakarta memperberat hukuman Andi Narogong dari 8 tahun menjadi 11 tahun penjara.
Sementara itu, KPK mengaku tidak menyangka jika permohonan justice kolaborator Andi Agustinus ditolak oleh Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
KPK pun khawatir posisi seseorang sebagai justice kolaborator tidak cukup dihargai oleh aspek hukum di Indonesia.
Kami hormati, kami hargai putusan pengadilan.

Namun tentu saja kami akan melakukan upaya hukum karena ada beberapa bagian yang bagi KPK kita keberatan tentang hal itu.
Ke depan inilah yang saya kira menjadi salah satu kekhawatiran dari KPK.
Kalau kemudian posisi seseorang sebagai justice collaborator itu tidak cukup dihargai oleh aspek hukum kita.
Namun, KPK.
Sendiri tak bisa melakukan intervensi terhadap putusan hakim.
Dikutip Kompas.com, menurut Saud, pimpinan KPK akan terlebih dahulu menunggu sikap jaksa KPK dalam menyikapi putusan-putusan tersebut. Minta uang. Inilah kepala dinas untuk
Selain tiga terdakwa korupsi iktp yang sudah dijatuhi hukuman, Setya Novanto akan menjalani sidang vonis pada 24 April besok.
Untuk diketahui, Setia Novanto dituntut hukuman 16 tahun penjara oleh Jaksa Penuntut Umum KPK pada akhir Maret lalu.
Namun KPK mempertanyakan tiga terpidana kasus IKTP yang berstatus justice kolaborator diperberat hukumannya oleh Pengadilan Tinggi dan juga kasasi.
KPK khawatir jika tidak ada apresiasi terhadap pelaku kejahatan yang sudah kooperatif dan membongkar pelaku yang lebih besar.
Maka akan mempersulit pengungkapan kasus-kasus korupsi lainnya.
Terima kasih sudah hadir di tengah kemacetan Jakarta.
Ya, betul.
Kemudian ada Susilo Aribowo.
Mantan atau kuasa hukum dari Irman dan Sugiharto.
Masih kuasa hukum dari Pak Irman dan Sugiharto.
Sampai kasasi masih.
Sampai kasasi masih.
Dan kami masih menunggu Pak Saud Situmorang yang merupakan Wakil Ketua KPK melalui sambungan telepon.
Saya ingin minta pendapat dulu dari Pak Susilo.
Pak Susilo, bagaimana Anda melihat ketika Irman dan Sugiharto hukumannya diperberat menjadi 15 tahun oleh Mahkamah Agung?
Yang pertama, sampai malam ini saya belum mendapatkan petikan pun putusan dari Mahkamah Agung juga belum.
Kemudian apalagi salinan, tentu ini kami tidak tahu apa yang menjadi pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Untuk menjatuhkan hukuman pidana yang jauh.

Sejak awal Irman difonis berapa, Sugiarto difonis berapa.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat itu kira-kira satu tahun lebih yang lalu.
Tepatnya ya Juli itu putusan di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Pak Irman itu dijatuhkan.
Hukuman 7 tahun penjara.
7 tahun penjara ya.
Kemudian Pak Sugiarto 5 tahun penjara.
Sekarang mereka semua divonis menjadi?
Sekarang divonis ketika di pengadilan tinggi tetap 5 tahun dan 7 tahun penjara.
Pengadilan tinggi sama?
Waktu itu yang mengajukan banding siapa Pak ya?
Yang mengajukan banding maupun mengajukan kasasi adalah KPK.
KPK. Dengan pertimbangan apa waktu itu koordinasi?
Ketika itu sebenarnya kalau melihat di memori banding.
Di memori kasasi dari KPK.
Yang diajukan kasasi atau diajukan banding itu hanya dua hal.
Yang pertama mengenai pertimbangan hukum untuk Setia Novanto dan Derajat Wisnu Setiawan.
Itu tidak ada.
Pertimbangan hukumnya tidak ada.
Jadi bukan soal vonisnya Pak ya?
Yang kedua itu terkait dengan adanya dugaan menurut KPK.
Menurut teman teman di KPK.
Mengatakan bahwa sebenarnya Setia Novanto dan Derajat ini adalah pihak yang diuntungkan.
Tetapi hilang sama sekali di dalam putusan.
Oh, ini soal nama Setnov yang hilang dari putusan.
Ya, itu yang menjadi bahan untuk banding maupun kasasi.
Saya tidak tahu, belum tahu sama sekali apa isi dari pertimbangan hukum di Mahkamah Agung.
Tetapi ini semua memang saya sebagai penasihat hukumnya itu kecewa sekali.
Karena selama ini kalau melihat perkembangan persidangan dari pengadilan negeri ketika itu.
Yang saya kira cukup melelahkan ya.
Dengan fakta-fakta yang sudah diungkap semua oleh Pak Irman dan Pak Sugiarto apa adanya.
Menurut Anda ini mereka sudah sangat kooperatif?
Membongkar pelaku yang lebih besar kalau misalnya disebutkan seperti itu?
Ya, mungkin begini.
Karena ketika di PN dan di.
Terutama ketika persidangan, Pak Irman dan Pak Sugiarto itu membuka.
Apa yang disampaikan, apa yang diduga oleh KPK semua diterangkan secara jelas dan konsisten.
Dengan BAP-nya juga konsisten.
Oleh karena itu KPK telah memberikan GC kepada mereka berdua, Irman dan Sugiharto ini.
Yang sampai di putusan banding pun masih tetap di situ.
Jadi memang beredar bahwa di putusan banding itu menjadi dicabut.
Memang ada opini yang berbeda, ada dissenting opinion yang berbeda, tetapi setelah diambil musyawarah, diambil apa namanya?
Status JC-nya tetap.
Atau JC-nya tetap.
Di pengadilan tinggi.
Pengadilan tinggi.
Nah, saya tidak tahu persis apa yang terjadi di kasasi ini.
Tapi harapan saya mudah-mudahan kita tetap hormati itu adalah putusan.
Tapi yang dikasasi kan vonis diperberat ya?
Oh, ini sudah diperberat menjadi 15 tahun.
Tahun dan ini dari media online yang saya.
Dari 15 tahun.
Mudah mudahan kita tetap hormati karena ini memang lembaga yang terakhir lah untuk memberikan putusan.
Tetapi harapan saya berikanlah pertimbangan yang memadai.
Pertimbangan yang cukup.
Jangan hanya satu bait, dua bait saja pertimbangan tiba-tiba menghukum seseorang dari 5 tahun menjadi 15 tahun.
Tahun menjadi 15 tahun.
Apa pun lah itu alasannya begitu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Bagaimana kemudian kalau misalnya seorang pelaku kejahatan bersikap kooperatif, membongkar jaringan yang lebih di atasnya sebagai pelaku utama.
Tetapi tidak diapresiasi secara hukum sesuai dengan syarat justice kolaborator.
Apakah ini akan menjadi kendala tersendiri bagi pengungkapan kasus-kasus seperti kasus korupsi terutama?
Kami akan mengulasnya kembali sesaat lagi.
Kami ingin masih terus mencoba menghubungi Wakil Ketua KPK Saud Situmorang yang sebelumnya siang tadi sempat mengkonfirmasi untuk bisa terlibat dalam diskusi malam hari ini.
Kami masih terus membicarakan tentang nasib tiga terpidana yang memiliki status justice kolaborator dalam kasus IKTP ini yang membongkar kasus ini secara lebih jelas.
Dan menyebut nama-nama pelaku utama.
Begitu.
Justru kemudian diperberat hukumannya oleh hakim.
Nanti kita akan kembali mengulasnya menunggu sambungan telepon dari Pak Saud Situmorang.
Tapi Kang Asep, Anda sendiri melihatnya seperti apa sebagai seorang mantan hakim?
Pertimbangan seperti apa kira kira yang membuat kira kira kemudian hukuman ini diperberat, tapi ketika statusnya adalah justice kolaborator.
Saya setuju koruptor hukum maksimal memang harus.
Tapi kan sekarang ketika koruptor diadili oleh PN.
Dia telah memenuhi JC ya di peringkat penyidikan, penuntutan ada aturan, yaitu surat edaran Mahkamah Agung.
Poin 9A jelas mengakui menyesali apa kemudian menyebar aib yang lebih besar.
Bahasa sering saya katakan.
Kan yang kliennya beliau ini dirjen sama Pak Irman sama Pak Sugiharto membuka kan kelakuan ke atas, ke samping.
Ada sekjen cerita dengan pertemuan Setia Novanto dibuka.
Sehingga KPK terbantu.
Dikabulkan oleh KPK.
Diputuskan 5 tahun.
Malah saya bilang dulu tidak hanya kliennya beliau, termasuk Anda Dargo harusnya ringan kan.
Nah, di PT dikuatkan betul.
Nah, semuanya selalu saya katakan Mahkamah Agung itu tidak punya kewenangan.
Saya setuju untuk menambah hukuman, ya, untuk memberat.
Tapi kalau pasalnya sama, itu Mahkamah Agung itu bukan kewenangan Mahkamah Agung.
Kalau pasalnya sama ya?
Masa nggak kira gini?
Mohon berani didengar oleh para hakim agung.
Bahkan KUHAP pasal 253 jelas.
Hanya penerapan hukum, hanya cara mengadili, ya.
Apakah hukum atau tidak, itu hanya tiga alasan.
Jadi kalau strafmat berat ringannya hukuman.
Tidak tunduk sama kasasi.
Ketika orang mengajukan kasasi, orang tidak boleh ditambah hukumannya.
Kalau pasal sepakat.
Misalkan pasal 2 atau pasal 3.
Tapi kalau dia pasal 3 ya setuju pasal 3 tapi hukumannya ditambah.
Yaitu Mahkamah Agung melampaui batas kewenangan.
Jadi artinya kewenangan Mahkamah Agung ini sebenarnya tidak berwenang. Tidak boleh.
Memperberat hukumannya.
Kecuali dengan pasal yang berbeda.
Jadi gini, saya di Mahkamah Agung lama.
Batalkan pasal 2.
Dibatalkan pasal.
Tidak setuju pasal 2, tapi setuju pasal 3 misalkan.
Tapi dia mengadili lagi.
Tapi ini kan lucu.
Pasal setuju misalkan pasal 2.
Ini terkait Irman Sugiarto ini ya?
Misalkan pasalnya setuju pasal X, tapi hukumannya ditambah.
Ditambah tadi istilahnya berat ringan hukuman, namanya bahasa Belanda strafmaat.
Itu tidak tunduk sama kasasi.
Kasasi tidak boleh menambah.
Kecuali tadi membatalkan putusan judex faksi, mengadili lagi, muncul.
Nah, tapi kalau betul saya juga sama tidak belum membaca putusan. Tapi.
Kalau lihat baca sekilas di beberapa media yang dipercaya.
Justru aneh pertimbangannya.
Bahwa ini karena dia adalah pelaku utama.
Kok disebut pelaku utama?
Kan sering saya katakan.
Saya tidak paham soal anggaran.
Di mana kementerian itu kementerian tanggung jawab.
Kalau di tingkat gubernur.
Nah, ini seorang dirjen udah menyebut dengan sekjen.
Sudah menyebut ke di atasnya.
Kan kerja sama yang lain.
Loh, masa dia pelaku utama?
Nggak mungkin dirjen melakukan program karena itu bukan program kementerian.
Jelas surat edaran Mahkamah.
Karena alasan pelaku utama itu yang kemudian dicabut status justice kolaboratornya.
Begitu ya. Padahal pengertian pelaku utama dalam konteks Irman Sugiharto ini agak-agak harus dipertanyakan lagi.
Begitu Tanyakan lagi, karena jelas logikanya nggak.
Maka akan bertentangan dengan persidangannya Setia Novanto.
Setia Novanto mengatakan dia dimanfaatkan.
Dia ada pelaku pelaku lain.
Ada pelaku yang lebih besar.
Kok pelaku utamanya adalah kliennya beliau kan?
Yang justru diajak bertemu Setia Novanto.
Jadi secara normatif tadi dia makam up dengan segala hormat.
makam agung telah melanggar pasal dua ratus lima puluh tiga
Ya bahwa dia salah penerapan hukum.
dia tidak bukan penerapan hukum
Sebagai yudik yuris di situ.
Ya, menerapkan hukum.
Bukan malah judik.
Kedua tadi logika hukumnya.
Kalau sekali lagi dianggap pertimbangannya karena kliennya beliau ini adalah pelaku utama.
Ya bukan pelaku utama.
Kan dia menyebut.
Ada kaitannya ke atas, ke samping.
Kan klasternya eksekutif siapa saja.
Klasternya yudikatif siapa saja.
Pengusaha siapa saja.
Bahkan Setia Novanto jelas.
Kan walaupun tidak mengakui jumlahnya.
Tapi ada pemain-pemain.
Kan nggak mungkin.
Seorang dirjen, seorang direktur.
Bisa melobi seorang ketua praksi.
Kalau dia pelaku utama.
Jadi maaf dengan segala hormat.
Kalau putusan Mahkamah Agung semangatnya sekarang menghukum.
Dari 5 tahun.
Katakanlah jadi 15 tahun.
Di situ maaf harus saya katakan.
Kita boleh mengadili.
Tapi jangan menjalimi.
Jangan menzalimi ya, oke.
Ini saya ambil kutipan dari pernyataan salah satu wakil ketua KPK ya.
Laudi M. Syarif yang menyebut.
Dalam sebuah harian begitu.
Secara umum pedoman dalam SEMA.
Menjadi rujukan bagi majelis hakim.
Hal yang juga perlu diingat.
Masalah justice kolaborator ini.
Bisa berdampak panjang.
Ke depan para pelaku kejahatan.
Bisa berpikir ulang untuk kooperatif.
Jika informasi yang sudah
Tidak jadi pertimbangan dalam putusan hakim.
Bicara dampak ini.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ketika ada orang.
Biasanya pejabat diadili kan.
Berkelit dan berkilah kan.
Dan dirjen mengakui kesalahannya.
Udah ada pertobatan setelah saya.
Harusnya kan membuka celah untuk yang lain.
Betul ya katakan Laude.
Orang akan takut bicara.
Tapi saya lebih takut lagi.
Sekali lagi ya.
Memang mungkin semangatnya menghukum.
Tapi tidak berdasar.
Atau kesannya ini.
Semangat kita hukum.
Setia Novanto pesannya, lu tidak JC juga, yang JC aja gua giniin. Yang JC aja.
Tapi yang lebih penting bagi saya.
Jangan jangan menutup pelaku utamanya.
Karena disebutnya pelaku utamanya dirjen dan direktur.
Artinya selesai kan?
Ini lebih mengerikan.
Kalau misalnya dugaannya ke sana.
ini pertimbangan sekali
Mudah-mudahan asumsi bacaan saya salah.
Karena kan jelas.
Kalau selintas pertimbangan yang belum beliau juga baca.
Sebelum saya baca.
Kita melihat media.
Bahwa kenapa ditolak JC nya?
Karena dia pelaku utama.
Artinya selesai dong di dirjen.
Padahal kan logikanya.
Kalau dirjen salah.
Nggak akan terbuka siapa pelaku utama yang lebih besar.
Di atas itu.
Ada di situ pelaku utamanya ditutup.
Masa saya bilang kalau pelaku utama cuma dirjen?
Nggak mungkin dirjen punya proyek segede gitu.
Saya sudah tersambung dengan Pak Saud Situmorang.
Wakil Ketua KPK.
Melalui sambungan telepon.
Oh, tetapi bersama Febri Diansyah ya.
Melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mas Indra.
Bang Febri, sebenarnya seperti apa?
Tiga orang yang berstatus justice kolaborator ini.
Diperberat hukumannya oleh.
Seperti apa informasi yang
Kepastiannya seperti apa?
Ini di dua proses yang berbeda ya.
Irman dan Sugiarto itu sampai di.
Dapat nyebut.

Kan.
Yang baru menyampaikan informasi.
Kan pihak jurubicara.
Atau pihak Humas Mahkamah Agung.
Oke.
Hukuman terhadap Irman dan.
Sugiarto di tingkat kasasi.
Tahun. Tapi kita belum dengar.
Terkait dengan pertimbangan.
Sebagai justice kolaboratornya.
Berbeda dengan ketika di pengadilan tinggi dulu terhadap Irman dan Sugiharto.
Itu kan jelas disebut ya terkait dengan bahwa ia adalah pelaku utama misalnya tadi yang didiskusikan seperti itu.
Ini untuk Irman dan Sugiharto. Ada satu lagi sebenarnya Andi Agustinus yang tingkat pengadilan tinggi.
Jadi masih di tingkat banding.
Secara prinsip tentu KPK secara institusional harus menghormati putusan pengadilan ini.
Namun kalau kita bahas lebih jauh, misalnya kalau kita bicara tentang justice collaborator.
Tentu kita bicara tentang bagaimana seseorang yang mengakui perbuatannya.
Kemudian membuka peran pihak lain seluas luasnya.
Peran pihak lain ini bukan hanya pihak lain selain dirinya sendiri.
Tetapi bahkan aktor yang
Pandang punya peran lebih besar, termasuk soal aliran dana dan yang lain-lain.
Termasuk soal pengembalian uang yang akhirnya akan dilakukan.
Jadi saya kira dulu KPK memutuskan Irman dan Sugiarto masuk kualifikasi sebagai justice collaborator.
Karena kami pandang Irman dan Sugiharto ini bukan pelaku utama.
Ada pelaku lain yang punya peran lebih besar dalam kasus KTP elektronik ini.
Dan Irma dan Sugiharto saat itu membuka.
Keterangan pihak lain seluas-luasnya.
Termasuk dirinya sendiri.
Jadi bukan seperti Setia Novanto yang kita lihat sekarang.
Misalnya dia menyangkal untuk dirinya sendiri.
Tapi membuka sebagian Pihak. Orang lain.
Justice kolaborator ya.
Ada keterputusan informasi di sana.
Itu yang kami sebut kemarin.
Ada sedikit kekhawatiran bagi KPK.
Kalau posisi sebagai justice collaborator itu tidak mendapat penghargaan yang pantas menurut hukum.
Maka ada kekhawatiran ke depan orang mungkin akan berpikir ulang.
Mengajukan diri sebagai justice collaborator.
Memang ancaman hukuman maksimalnya kan seumur hidup ya atau 20 tahun lah.
Maksimal 20 tahun dan kemarin dijatuhi 15 tahun.
Memang masih di bawah ancaman maksimal.
Namun 15 dan 20 tahun, apalagi kalau dibandingkan dengan putusan di tingkat pertama.
Itu kan jauh sekali peningkatannya.
Tapi kalau untuk Andi.
Narogong ini apakah dicabut status justice kolaboratornya, Bang Febri?
Kalau kita baca di putusan pengadilan tinggi kan tidak ya.
Tidak ada pembatalan atau pencabutan status sebagai justice collaborator tersebut.
Tapi yang dijelaskan di sana ada peran dari Andi Agustinus yang sepertinya dipertimbangkan majelis.
Menurut majelis perannya cukup signifikan.
Sehingga sama seperti diskusi tadi, apakah ia pelaku utama atau
Sehingga kemudian ditingkatkan juga vonisnya di tingkat pengadilan tinggi atau di tingkat banding tersebut.
Ini tentu saja membuat banyak pihak akan berpikir kembali.
Yang kedua, kalau seseorang masih menjadi justice collaborator tetapi dikatakan pelaku utama, apa tepat seperti itu?
Karena KPK dulu mengatakan bahwa Andi Agustinus.
Bisa masuk kategori justice collaborator karena memang ia membuka peran pihak lain.
Contoh yang paling sederhana, dia membuka peran dari Setia Novanto pada saat itu kita dengar secara terang.
Bagaimana ia membuka pertemuan-pertemuan, arahan-arahan, atau juga pengurusan-pengurusan proyek KTP elektronik ini.
Bahkan kami mengatakan begini, kalau kita bandingkan dugaan perbuatan Setia Novanto.
Dengan Andi Agustinus, Irman dan Sugiharto.
Maka kami yakin dengan bukti yang dimiliki, dugaan perbuatan Setia Novanto itu lebih signifikan dibanding yang lain.
Tapi kan putusannya belum, makanya kita lihat besok direncanakan putusan Setia Novanto.
Apakah yang akan terjadi misalnya diputus, divonis jauh lebih berat dibanding Irman dan Sugiharto atau seperti apa.
Itu kan kewenangan hakim di pengadilan.
Kalau kita lihat tuntutan kepada Setia Novanto kemarin kan adalah 16 tahun ya.
Kalau lihat putusan dari Mahkamah Agung terkait Irman dan Sugiharto 15 tahun.
Kalau memang pelaku utama karakter atau kriteria dari keterlibatan atau peran Setia Novanto yang jauh lebih strategis.
Maka akan menjadi pertanyaan kalau memang hanya beda setahun.
Tapi begini, Mas Febri, kalau kemudian setelah putusan MA ini benar benar ada dan terkonfirmasi dengan detail.
Bukan hanya datang dari jurubicara MA.
Apa yang kemudian akan dilakukan KPK terutama terkait dengan kegelisahan atau kekhawatiran KPK tentang tidak adanya apresiasi terhadap orang yang mengajukan dan berperan sebagai justice kolaborator tadi?
Ya, tentu saja kami harus baca secara lengkap ya.
Sebenarnya pertimbangannya bagaimana agar kita bisa melihat secara lebih utuh nantinya.
Karena bagaimanapun juga kasus Irman dan Sugiharto, Andi Agustinus, Setia Novanto,
Anang satu lagi yang juga sedang berjalan dan juga sejumlah tersangka lain.
Itu kan harus dilihat sebagai satu kesatuan dari kasus dugaan korupsi proyek KTP elektronik.
Sehingga kami harus melihat fakta-fakta mana saja yang sudah terbukti, termasuk juga peran pihak-pihak yang lainnya.
Itu penting untuk perkembangan penanganan perkara ini ke depan.
Kalau upaya hukum.
Setelah putusan berkekuatan hukum tetap, tentu saja agak sulit ya ruang geraknya.
Kecuali pihak terdakwa ingin melakukan upaya hukum yang lain atau upaya hukum luar biasa.
Itu beda lagi ceritanya.
Baik, nah bagaimana Pak Susilo?
Kalau ketika ini kan sudah berkekuatan hukum tetap ya di Mahkamah Agung di tingkat kasasi begitu.
Masih ada celah tidak kira-kira apa yang akan dilakukan oleh Anda sebagai kuasa hukum dari Pak Irman dan Sugiharto?
Begini, saya sebelum menjawab hal itu.
Ingin saya menyampaikan dua hal.
Yang pertama, saya katakan tadi, ini perjalanan panjang.
Persidangan ini waktu Pak Irman dan Sugiharto diadili.
Sehingga sudah terstruktur menjadi fakta fakta yang sudah tercermin di dalam putusan itu.
Nah, di dalam putusan itu jelas dinyatakan bahwa.
Irman dan Sugiarto itu bukanlah pelaku utama.
Kalau tiba-tiba sekarang Mahkamah Agung mengatakan itu merupakan pelaku utama.
Berarti struktur ini kan totally harus berubah.
Fakta fakta mana yang menunjukkan itu?
Sementara Mahkamah Agung kan tidak melihat secara langsung.
Mahkamah Agung kan judex juris di sini.
Nah, fakta-fakta.
Tapi kalau mempelajari fakta berkas berkas persidangan tidak?
Itu kan hanya soal tiga hal tadi yang disampaikan.
Oleh Pak Asep. Ya.
Nah, kalau ini sampai merubah struktur itu menjadi pelaku utama.
Berarti ini ada hal-hal yang keliru sejak awal.
Sehingga secara keseluruhan ini akan berubah.
Termasuk di dalam putusan Andi Narogong saya kira.
Termasuk di dalam putusan.
Karena itu satu kaitan ya.
Ya, satu kaitan.
Oh, termasuk pada putusan besok itu bisa berpengaruh.
Kalau itu berubah strukturnya.
Nah, ini sementara dugaan Kang Asep ini yang jadi jatuhnya.
Sementara majelis hakim yang di pengadilan negeri sekarang itu hampir sama.
Dengan ketika yang pertama.
Hanya ketua saja yang berbeda begitu.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan besar di kami.
Kenapa tiba-tiba berubah menjadi pelaku utama Pak Irman dan Sugiharto?
Dan hukumannya luar biasa, Mas.
Sampai ada tiga kali, dua kali, tiga kali.
Untuk Pak Irman, untuk Pak Sugiarto ya.
Pertama 5 tahun menjadi 15 tahun.
15 tahun.
Ini apakah kesalahan yang cukup signifikan?
Ini yang saya belum tahu.
Apakah pertimbangannya apa?
Nah, yang kedua.
Di dalam banding dan kasasi sendiri, KPK sudah menyatakan bahwa untuk hukuman pidana.
5 tahun dan 7 tahun itu sudah memenuhi rasa keadilan.
Itu di state di dalam memori kasasi teman teman di KPK.
Tetapi ini dirubah total dengan sekarang, dengan merubah struktur, ini yang menjadi pertanyaan besar.
Kemudian ketiga mengenai upaya-upaya hukum.
Mungkin nggak kemudian Anda bisa menduga bahwa kalau dirubah status apa namanya?
Pak Irman dan Sugiharto itu disebut pelaku utama dalam kasasi itu kemudian akan mempengaruhi, bisa mempengaruhi vonis besok?
Saya mengandai-andai ini.
Saya ya, tidak bisa mengatakan itu.
Karena itu kan bisa saja kemudian struktur yang berubah tadi ketika pelaku utamanya Pak Irman Sugiarto.
Maka yang lain-lain itu hanya pelaku ikutan.
Nah, ini saya tidak.
Nah inilah yang menjadi keraguan-keraguan saya.
Tetapi ada satu hal, Pak.
Yang perlu kita sampaikan bahwa ketika tentang justice kolaborator itu.
Sekarang tolong dipahami juga dibaca mengenai Undang-Undang 31.
Yang merupakan perubahan dari Undang Undang 13 2006 itu perlindungan saksi dan korban.
Di situ tidak dinyatakan bahwa saksi pelaku itu adalah orang yang memang membuka.
Membantu penegak hukum ini untuk membuka seluas luasnya mengenai peristiwa pidana itu.
Dan di situ tidak dikatakan sebagai pelaku utama.
Tidak ada kata-kata pelaku utama seperti di dalam SEMA waktu itu.
Seperti Kang Asep tadi sampaikan.
Nah, mudah-mudahan ini menjadi pertimbangan.
Karena ini sudah, kalau benar ini menjadi 15 tahun.
Ini informasi paling tidak informasi yang berasal dari juru bicara MA menurut Bang Febri Diansyah yang tadi menyampaikannya.
Oke, kita break sejenak, Pak ya.
Kita akan kembali nanti dengan pertanyaan paling besar yang harus saya tanyakan ke Kang Asep.
Kok jadi pelaku utama Pak Irman dan Sugiharto ini?
Analisisnya apa saat setelah jeda berikut ini.
Besok kita akan mendengar vonis terhadap Setia Novanto yang sebelumnya sudah dituntut oleh jaksa KPK 16 tahun penjara dengan beberapa hal yang lain ya.
Saya tidak hafal di situ.
Tetapi beberapa waktu sebelumnya kemudian muncul informasi bahwa orang-orang yang berperan mengungkap kasus KTP elektronik dan juga pelaku tentu saja.
Yang berstatus justice kolaborator begitu bahasa hukumnya.
Justru hukumannya diperberat.
Ada yang sampai 3 kali lipat bahkan.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ada apa kemudian pertimbangan menjadi pelaku utama Kang Asep?
Ini apakah kemudian bisa di luar hukum artinya politis?
Atau seperti apa ini Anda melihatnya?
Kalau politik saya nggak ngerti, bukan.
Saya kira yuridis.
Kemarin kan analisa waktu mengumumkan di tuntutan di pledoi.
Ya kalau lihat sebelumnya kliennya dia kan 5 tahun.
Ini kan bukan pelaku pelaku utama.
Saya duga akan di bawah tuntutan.
Kalau tuntutnya 16, ya kalau lihat Pak Irman kan 5 ya.
Kemudian Andi 8.
Kemudian saya pikir SN juga pasti di bawah antara 10 sama 16.
Karena kan signifikan tadi istilahnya Febri.
Berarti di bawah tuntutan.
Tapi kalau lihat sekarang ya, walaupun tidak ada ajas jurisprudensi ya.
Hakim PN kan dikasih sinyal sama MA.
Ini aja yang dia ngaku jadi JC, saya tambahin loh.
Ini 15 katakan kalau betul ya putusannya.
Nah, sekarang masa nanti SN besok?
Di bawah 16.
Sedangkan sn tadi kalau pertimbangan kpk kan jelas signifikan.
Apalagi peran perannya kan jelas bagaimana permainannya.
Nah, kalau besok saya duga kalau sekarang lihat.
Hakimnya. Tapi sebenarnya hakim tidak boleh melihat itu.
Hanya hakim dengan berkas sendiri.
Berkasnya, fakta di situ.
Nah, apakah hakim akan tetap bertahan keyakinan PN bahwa sebagaimana putusan sebelumnya?
Empat itu sama kan anggotanya, cuma ketua yang berbeda.
Dia akan bertahan. Saya bicara fakta.
Soal dia ditambah nggak ada masalah.
Tetap saya akan ya antara 10 sampai 16 misalkan.
Walaupun dia boleh aja sampai 20 kan kewenangannya.
Tapi kalau sinyal kemarin, jangan-jangan yang ngirim sinyal MA.
Ayo kita berantas korupsi.
Ini Anda berharap itu sebuah sinyal bahwa yang JC aja diperberat gitu ya?
Yang biasa aja diperberat, ditolak malah kan.
Nah, apalagi yang disejak
Tapi bagaimana kalau kemudian.
Justru kemudian bahwa JC nya itu pelaku, kemudian pelaku utama ya.
Mereka meyakinkan pelaku utama.
Kemudian yang di apa namanya besok untuk keputusan Setia Novanto dianggap sebagai bukan.
Kan oleh KPK udah ditolak. Kalau KPK.
Dia tuh boleh jadi JC bukan pelaku utama.
Kan pelaku utamanya ini kan anggaplah dengan putusan itu betul ya.
Ini kan bukan pelaku utama.
Terus dia ditolak lagi.
Karena menurut KPK tidak mengakui perbuatannya.
Dia 7,3 juta US, tapi mengembalikan 5.
M yang itu korporasi.
Ini kan ada pertentangan.
Jadi kalau besok putusannya ya lebih ringan.
Apakah ini karena keyakinan hakim tetap seperti sebelumnya?
Atau dia membangkang terhadap sinyal ma.
Hanya itu pilihannya.
Tapi saya sih berharap hukumnya berat seperti yang saya katakan kan.
Sebagai sinyal bahwa yang JC saja berat, apalagi yang tidak dikabulkan JC-nya.
Tapi sekali lagi kewenangan tetap ada pada besok majelisnya yang adili SN. Ya.
Apakah bisa akan tetap bertahan?
Seperti putusan Jasad Irman. Ya.
Apakah nanti dia akan melihat putusan MA?
Sekali lagi hakim tidak ada kewajiban.
Tapi kan sekali lagi hakim itu selinier.
Perbuatan dari kelompoknya eksekutif siapa saja.
Kalau ini akan berbeda.
Di situ akan perbedaan jenis putusan.
Akan menimbulkan ketidakadilan.
Kita sering mengadili.
Kalau itu yang terjadi Ada ketidakadilan. ada ketidakadilan. Ada ketidakadilan.
Kenapa misalkan gini.
Tapi kalau kemudian alasan hakimnya adalah.
Saya hanya melihat berkas kasusnya Setia Novanto saja.
Misalnya katakanlah putusannya lebih ringan.
Kemudian hanya melihat berkas ini.
Tidak melihat soal Irman Sugiarto dan lain sebagainya.
Tapi kemudian berbeda jauh.
Ya oke, misalkan anggap ini 15 tahun.
Akhir dia hukumnya ringan.
Pasti kan KPK akan kasasi.
Sampai kasasi kan bertahan.
Nah, ketika kasasi harus sama dong ketika hakim memutus itu.
Kan alangkah lucunya misalkan sekarang ringan.
Nanti ketika kan dia banding, dia kasasi.
Orang kan mempertanyakan, yang setingkat dirjen 15 tahun.
Masa tingkat yang menentukan di
Katakanlah di bawah 15 tahun.
Padahal tadi katakan.
Kalau ada keyakinan bahwa yang seperti yang di.
Kalau pertimbangannya bahwa.
Yudek paksi katakanlah akan sama putusan.
Nah, sama dengan Irman maupun Sugiarto.
Katakanlah sekarang PN, PT akan bertahan.
Ini kan sama seperti zaman narkoba.
Dulu zaman saya Tangerang tetap aja bertahan.
Walaupun ma merubah tetap kita bertahan.
Akhirnya ma berubah sendiri.
Malu sendiri kelakuannya.
Nah, sekarang saya berharap ketika sekarang kata 15.
Nah ini nanti di bawah 15.
Orang akan bertanya.
Kok dirjen yang katakanlah makan uang sekarang?
Dikembalikan sekian.
Ini yang kembalikan sekian.
Loh, keputusannya lebih ringan.
Pasti orang akan bertanya.
Apalagi selama persidangan SN.
Coba drama demi drama itu diperlakukan.
Kalau ini mah yang satu emang betul sakit kan?
Sakitnya jelas kelihatan.
bayangin setingkat dirjen membuka
Sugiarto itu ya.
Buka ke atasnya kan.
Yang kita berharap ada data.
Dibuka terus kan.
Nah, saya kira.
Nah, tapi kita tunggulah.
Sama-sama sampai dikasasi.
Masalahnya kalau terkait SN ini.
Publik sering dibuat bertanya.
Sudah sering begitu kan.
Ya sekarang kan nampak.
Sekarang ketika sekarang mata.
Dipertemukan kemarin dengan Bapak itu kan.
Yang listrik itu.
Apa yang terjadi kan?
untung beliau tidak jadi bapak u kan
Kan kita udah terbuka.
Pak Ali dan. Oke, baik.
Satu hal yang mesti saya menarik tadi.
Turut serta pun.
Nah, ini kan semacam satu perubahan sekarang.
Yang bukan pelaku utama.
Kemudian dirubah struktur itu menjadi pelaku utama.
Pengertian bukan pelaku utama itu.
Karena memang putusan pengadilan di tingkat pertamanya.
Menyebutkan bukan pelaku utama.
Sementara di kasasi ini.
Langsung dirubah menjadi pelaku utama.
Berarti kan merubah bangunan yang luar biasa.
Itu bicara fakta.
Itu bukan kewenangan Mahkamah Agung.
Itu judex faksi.
Sekali lagi kita akan.
Ini kan terjadi.
Tapi kita akan bicara dampaknya kepada Bang Febri.
Kalau misalnya kita kan lihat.
Juga masih cukup panjang.
Kalau kita lihat.
KPK juga masih memeriksa.
Banyak sekali yang diperiksa.
Mulai dari anggota DPR.
Mantan anggota DPR.
Ataupun dari pemerintahan.
Mantan menteri dan lain sebagainya.
Ini masih panjang.
Sementara sekarang ini hanya baru hanya beberapa nama kan.
Dengan kondisi yang seperti ini.
Apakah ini akan menjadi
Hal yang kemudian mempersulit.
Atau menjadi kendala bagi KPK.
Kalau sebelumnya kan untuk peran Setnov.
Ada peran Andi Narogong yang membuka.
Ada peran Irman dan Sugiharto.
Yang bisa membuka secara gamblang.
Nah, dengan demikian.
Apakah akan mempersulit ke depannya?
Dalam pengungkapan kasus iktp ini?
Kalau kita bicara tentang ke depan.
Tentu kita bicara tentang.
Misalnya di fakta-fakta persidangan.
Yang dinyatakan terbukti oleh hakim.
Sampai dikasasi katakanlah.
Yang sudah inkrah.
Irman dan Sugiharto itu bagaimana.
Karena itu adalah salah satu memori kasasi.
Yang dicantumkan KPK pada saat itu.
Ketika ada beberapa peran.
Yang tidak masuk dalam putusan.
Hakim kan berwenang untuk menilai.
Apakah proses pembuktiannya.
Sehingga beberapa nama tidak masuk di sana.
Nah, itu yang ingin kita lihat juga.
Dalam putusan Irman dan Sugiharto.
Termasuk juga terkait dengan pelaku utama.
Apakah vonis 15 tahun itu.
Dengan katakanlah penyebutan.
Bahwa Irman dan Sugiharto.
Itu adalah pelaku utama.
Karena pasti akan ada perdebatan di sini.
Apakah kalau Irman, Sugiarto, dan Andi Agustinus
Itu pelaku utama.
Kemudian berarti tidak ada pelaku lain.
Yang lebih tinggi dibanding itu.
Karena itu akan jadi satu pertanyaan.
Hukum juga nantinya.
Karena kami menduga.
Bahwa peran pihak lain.
Sebenarnya masih cukup banyak.
Yang sedang kita proses.
Termasuk juga dugaan.
Pihak-pihak yang diperkaya di sana.
Benar bahwa Irman dan Sugiharto.
Di Kementerian Dalam Negeri.
Dan juga berhubungan dengan sejumlah pihak.
Namun ada peran pihak lain.
Yang kami pandang lebih signifikan.
Yang tidak hanya menghubungkan.
Tetapi dalam posisi tertentu.
Ia mempunyai pengaruh.
Tahapan-tahapan atau proses-proses.
Pembahasan anggaran misalnya.
Nah, ini tentu harus dilihat lebih.
Lanjut secara menyeluruh.
Tapi apa pun itu.
KPK akan menunggu.
Dan menyimak putusan.
Terhadap Setia Novanto.
Karena tuntutan KPK kan 16 tahun.
Kalau angka 16 itu.
Tentu sama tuntutan Andi Agustinus.
Beberapa waktu sebelumnya.
Yang kita tuntut 8 tahun.
Karena Andi Agustinus kita kabulkan GC-nya.
Sementara Setia Novanto tidak kita kabulkan.
Jadi dua kali lipat dari tuntutan Andi Agustinus.
Harapan kami tentu saja.
Hakim akan memutus semaksimal mungkin.
Sesuai dengan perbuatannya.
Tapi sekali lagi.
Itu menjadi kewenangan dari hakim.
Yang perlu sama-sama kita tunggu.
Bagaimana konstruksi secara utuhnya.
Dan juga Irman dan Sugiharto.
Ketika ada putusan yang berbeda.
Di tingkat lebih atas tentu.
Hukum yang dilakukan. Untuk banding Irman Sugiarto dan sampai kasasi.
Apakah memang KPK sengaja mengambil inisiatif?
Dan apa sebenarnya alasannya waktu itu?
Ya, waktu itu ada beberapa pertimbangan ya.
Salah satunya soal.
Yang menurut kami belum masuk.
Di putusan tersebut.
Yang berkonsekuensi pada peran.
Sejumlah pihak tertentu.
Yang harus kita argumentasikan.
Dan sudah kita tegaskan.
Terkait dengan.
Putusan yang kami pandang sebelumnya.
Sudah memenuhi prinsip.
Karena perannya membuka keterangan pihak lain.
Penyidik itu kan.
Melakukan proses pemeriksaan.
Jpu juga secara intens.
Melakukan proses pemeriksaan.
Memutuskan untuk membuka.
Peran pihak lain.
Yang dulu bersama-sama dengan mereka.
Yang dulu bersekongkol dengan.
Mereka dalam sebuah kejahatan.
Tentu itu bukan hal yang
Kalau menjadi GC itu kan ada keuntungan secara hukum.
Tapi tetap saja tidak mudah.
Untuk membuka peran pihak lain tersebut.
Karena itulah kami pandang.
Wajar dan adil.
Jika orang-orang yang dikabulkan sebagai
Itu juga kita hargai.
Dari perspektif hukum.
Bahwa mereka terbukti bersalah.
Dan kemudian divonis bersalah.
Itu sudah dilakukan.
Tapi apakah kemudian
Hukum tidak memberikan penghargaan.
Semacam dalam tanda kutip.
Keuntungan atas kontribusinya tersebut.
Itu yang perlu diseriusi saya kira.
Terima kasih Bang Febri Diansyah atas waktunya.
Pada malam hari ini sebagai penutup.
Singkat saja mungkin dari Pak Susilo.
Dan juga Kang Asep sedikit menambahkan. Ya, yang pertama mengenai.
Apakah akan ada PK dan lain sebagainya?
Mengenai upaya hukum.
Mungkin yang bisa dilakukan upaya hukum luar biasa.
Tetapi saya belum sempat bertemu dengan klien saya.
Insya Allah besok ya, Pak Irman dan Sugiharto.
Tapi Pak Irman, Pak Sugiharto sudah mendengar ini belum?
Karena petikan pun belum. Belum.
Anda belum tahu respon tanggapannya seperti apa?
Harapan saya terbesar adalah.
Itu mudah-mudahan tidak ada pencabutan soal GC.
Itu harapan yang paling besar.
Seberapa berpengaruh dengan hukuman?
Yang sudah dijatuhkan diperberat itu?
Kalau JC-nya tetap masih ada juga.
Kalau DC dapat ya.
Fungsinya akan dapat pengurangan-pengurangan.
Oh, remisi dan lain sebagainya ya.
Dibanding dengan yang normal.
Saya kira akan lebih cepat.
Terkait dengan vonis besok.
Dan juga apa yang terjadi pada sekarang ini.
Bagaimana Anda Saya sih berharap besok putusannya maksimal.
Hakim akan menjatuhkan putusan maksimal.
Karena tadi hal hal yang memberatkan, meringankan harus dipertimbangkan.
Selama persidangan kan beda antara kliennya pak beliau.
Sama yang dilakukan sekarang.
Dari mulai drama drama tadi.
Peran yang dilakukan oleh Setia Novanto signifikan.
Artinya hukuman harus maksimal besok lakukan.
Tapi kalau maksimal, khawatir KPK juga nanti narik JC nya.
Untuk di perkara lainnya.
Setia Novanto tidak berhasil. Memang.
Karena akan merasa percuma begitu ya.
Tapi saya tetap berharap maksimal.
Supaya nanti ke Mahkamah Agung.
Karena peran si SN itu kan orang tahu.
Siapa pun peran XN. Nah, ini jangan.
Sampai ginilah, saya berharap Mahkamah Agung.
Saya setuju, siapa pun koruptor dihukum seberat.
Tapi ada aturan main kita.
KUHP pasal 3 menentukan proses peradilan menggunakan undang undang ini.
Artinya kita mengadili orang harus dengan hukum.
Hukumnya acara, hukum acara tekstual.
Apa yang tercantum dalam pasal 3, 253, kewenangan MA.
Jadi jangan mengadili dengan cara yang tidak adil.
Saya setuju hukuman kepada siapa pun yang melanggar perbuatan ini.
Tapi jangan sampai ketika ada rewet yang dibuat oleh Mahkamah Agung.
Dalam bentuk surat edaran.
Aturannya di aturan pelindungan saksi dan korban.
Yang membuat Mahkamah Agung sendiri.
Tapi Mahkamah Agung menyimpang dari aturan. Melanggar itu semua.
Jangan dong.
Karena itu sekali lagi penghormatan terhadap orang orang.
Dalam tanda petik sini sangat.
Ketika aib dibuka, orang aib dibuka.
Ada pertobatan. Tuhan aja mengampuni tobat.
Kan aneh. Karena memang tujuannya justru akan mengungkap lebih besar pelaku-pelaku utama.
Punya kemampuan besar, punya kepentingan politik besar, modal besar.
Segalanya besar-besar. Ini yang dibuka.
Kalau sekarang ini yang KTP menyedot perhatian masyarakat.
Ada orang setingkat dirjen, setingkat direktur.
Sehingga pengusaha yang dekat dulu dengan lingkungan kekuasaan.
Atau lingkungan apa pun bentuknya.
Nah, sekarang ketika itu tidak diberi penghargaan.
KPK aja yang katakan dalam tanda petik kejam.
Terhadap para koruptor.
Berani membuat ringan.
Nah, sekarang Mahkamah Agung yang selama di karena sering.
Kan aneh nama hukuman.
Itu bukan kewenangan Mahkamah Agung untuk berat ringannya hukuman.
Ada apa kemudian pelaku yang sebenarnya mengungkap kasus-kasus besar?
Dan pelaku lainnya justru dianggap sebagai pelaku utama.
Bagaimana vonis besok ya.
Terima kasih Pak Susilo.
Terima kasih Kang Asep atas ulasannya pada malam hari ini.